Hadiah Boy kan Boy yang menang.
Kan hadiahnya Boy, bukan hadiahnya Mama.
Mama enggak, mama harus.
Papa jadi terharu, Boy.
Harusnya papa sebagai kepala keluarga yang.
Yang bantu mama.
Ini malah kamu.
Tapi lo belum bisa ngalahin si Boy.
Semua trik udah gue ajarin sama lo.
Trik-trik yang dikasih tahu Bang Kobar.
Ketika di lapangan, nggak segampang itu, Bang.
Lo jangan bangga ya.
Kalau jadi orang bodoh.
Kalau mau jadi nomor satu.
Bang Kobar cuma bisa ngasih tahu.
Sementara Bang Kobar sendiri nggak bisa ngelakuinnya.
Ternyata saya salah.
Saya salah untuk milih Bang Kobar.
Jadi pelindung Black Cobra.
Sama abahnya Raya aja Bang Kobar kalah.
Dulu juga sama.
Sama si Boy.
Sampai diseret polisi.
Gue bikin lo seperti ini.
Biar lo lebih hebat daripada gue.
Lo masih muda lagi.
Iya, kangen dari tadi nggak ada yang ngutang.
Lu jangan bikin malu gue dong.
Udah muka kayak gini ngutang lagi.
Kalau gini on, mana mungkin Meti mau sama lu.
Siapa juga yang mau ngutang?
Neti ini bukan tipe cewek matre kayak lu.
Dia tuh mau nerima gue apa adanya.
Bener kan Meti sayang?
Cinta lu memang.
Makan.
Makanya tidak akan melampiri.
Makasih ya, Bang Dado.
Nyetirnya nyaman deh.
Masa boncengin Nadine baunya nggak hati-hati?
Sekarang udah punya boneka berang baru.
Very very gemes, very very imut.
Emang gua beruang?
Emangnya lu nggak ada duit?
Kita mesti selamatan dulu nih.
Si Boy udah bikin naik lagi nama aja.
ketop luar biasa
Lo baper banget ngambek.
Gua gak ada apa-apa sama Nadine kok.
Biarpun Megan di Belanda ya.
Gue tetep nggak mungkin sama Nadine. Will.
Gua nih jadinya nih. Ya jangan ulangi lagi, udah tau mah hoki sama lu lah.
Aduh, ribet. Repot, very very kacau, very. Ya udah, Bi, kalau
Itu Aden. Oh iya. Aduh.
Boy, selamat ya, Boy.
Selamat ya, kamu tuh menang. Kamu tau nggak? Aduh, luar biasa. Mama tuh sampai deg-degan nontonnya. Iya.
Aduh, mama itu sampai takut banget ngeliat adegan kamu tuh yang kepleset. Terus kalau kamu jatuh.
Aduh, terus gubrak. Aduh, takut kan Mama. Gimana sih, Boy? Apaan sih kepleset-kepleset? Istilah motor.
Itu tuh slip, mah. Iya, mau apa kek? Itu istilahnya keselip, kalau pleset ke mana kek ya. Yang penting kan.
Bikin mama takut. Yang nontonnya ah begitu. Eh, Boy, kalau bisa mah udah kamu gak usah ikut balapan lagi deh.
Aduh, mama si macan ini bisa japot, jantung copot. Mama ada-ada aja istilahnya. Japot. Japot, jantung.
Iya, cocok kan? Eh, Pak Boy tau nggak? Tadi aja tuh Mama sampai berhentiin syuting, stop.
Mama bilang begitu kan. Terus, Katie ngoceh ke sini, mama cuekin aja. Terus mama ngumpulin semua kru.
yang udah nonton gue yang udah ngedukung boy dan tehd asi tahu
Boy sih tahu Boy menang itu karena dukungan dan doa dari keluarga besar Boy.
Ada sesuatu buat mama.
Yang ada buat papa.
Mama buka dulu.
Lihat dulu isinya.
Boy, ini tuh nilainya besar sekali, Nak.
Buat apa kamu kasih ke mama?
Itu buat nyicil utang ke Adriana, Ma.
Boy, ini kan hadiahnya Boy.
Buat apa Boy kasih ke mama?
Enggak, ini buat Boy.
Boy, kamu tenang aja.
Kamu harus tahu dong.
Mama kan akhir akhir ini tuh banyak sekali jobnya.
Udah kamu gak usah ini buat Boy.
Tapi masih kurang kan, Ma?
Ya udah, ini buat tambahannya, mah.
Mama jadi gak enak.
Mama harus terima hadiah hadiah Boy.
Kan boy yang menang.
Kan hadiahnya Boy, bukan hadiahnya Mama.
Mama harus apa?
Papa jadi terharu, Boy.
Harusnya papa sebagai kepala keluarga yang bantu mama.
Ini malah.
Udah.
Kok jadi papa yang sedih?
enggak boleh enggak boleh
Kita gak boleh sedih.
Mama sama papa kan udah ngebesarin Boy.
Udah banting tulang ngurusin Boy sampai segede ini.
Jadi wajar lah sekarang Boy mau bantuin mama sama papa.
Kamu tuh baik banget.
Kita bersyukur banget punya anak kayak Boy ya, Ma.
Ih, apaan sih Mang Diman?
Ikut kan terharu.
Ih, pelukan tuh sama tembok.
Akang Abah terima kasih ya udah nemenin saya, udah nganterin saya pulang.
Eh, jangan ngomong seperti itu atuh teh manis.
Saya justrunya yang mesti bilang terima kasih, bukannya teh manis satu.
Kok Akang Abah yang bilang terima kasih, kan saya yang dianterin pulang.
Biasanya tuh ya yang mengantar biasa lebih bahagia daripada yang diantar.
oh bisa aja